Presiden Joko Widodo menyerahkan bantuan pangan kepada keluarga penerima manfaat di Kota Singkawang, Kalimantan Barat.
Jokowi menyatakan tidak bisa menjanjikan bansos beras berlanjut hingga Desember nanti.
Presiden Jokowi mengatakan bansos beras akan diberikan hingga bulan Juni mendatang.
Namun setelah bulan Juni, Presiden menyatakan akan melihat kondisi anggaran untuk melanjutkan bansos atau tidak.
Di Singkawang, Presiden membagikan bansos beras 10 kg kepada 1.000 keluarga penerima manfaat.
Teruskan, tapi nggak janji, belum janji saya ya. Saya akan buka dulu supaya nanti bisa diteruskan sampai.
Tapi dilihat sekali lagi, dilihat dulu anggarannya ada atau tidak. Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan anggaran bantuan sosial 2024 melonjak tajam dibanding tahun sebelumnya.
Dari semula 9,6 triliun rupiah menjadi 22,5 triliun rupiah.
Dalam rapat kerja dengan Komisi 11 DPR Selasa siang, Menteri Keuangan menyebut anggaran bantuan sosial 2024 melonjak 135,1%.
Dari semula 9,6 triliun rupiah.
Menjadi 22,5 triliun rupiah.
Rinciannya 12,8 triliun rupiah ke Kementerian Sosial untuk penyaluran bantuan kepada 10 juta keluarga penerima manfaat dalam program Keluarga Harapan dan kartu sembako untuk 18,7 juta keluarga.
Anggaran juga disebar ke Kemendikbud untuk program Kartu Indonesia Pintar serta Kementerian Agama dan BNPB.
Dari 9,6 triliun tahun lalu.
Ke 22,5 triliun atau naik 135,1 triliun persen dibandingkan tahun sebelumnya.
Ini terutama untuk Kemensos 12,8.
Penyaluran PKH itu masih rutin untuk penyaluran PKH 10 juta dan sembako untuk 18,7 penerima.
Kemenkes 7,7 triliun untuk iuran PBI.
Dalam APBN 2024, pemerintah mengalokasikan anggaran perlindungan sosial.
Senilai 496 triliun rupiah. Anggaran perlindungan sosial itu mencakup
Program Keluarga Harapan serta bantuan pangan non-tunai. Dibandingkan 2023, anggaran perlindungan sosial di APBN